Dan terdakwa kasus korupsi SKL BLBI Syafruddin Temenggung divonis 13 tahun penjara.
Denda 700 juta rupiah dalam sidang putusan di Pengadilan Tindak Pidana Korupsi Jakarta Senin siang.
Vonis ini lebih rendah dari tuntutan jaksa KPK, yaitu 15 tahun penjara dan denda 1 miliar rupiah.
Subsidiar 6 bulan kurungan.
Syafruddin langsung menyatakan banding.
Yang dilakukan secara bersama-sama sebagaimana dalam dakwaan alternatif ke-1.
Menjatuhkan pidana oleh karena itu terhadap terdakwa Saprudin.
Temenggung dengan pidana penjara selama 13 tahun.
Dan pidana denda sebesar 700 juta rupiah.
Dengan ketentuan apabila pidana denda tersebut tidak dibayar.
Maka akan diganti dengan pidana kurungan selama 3 bulan.
Satu hari pun saya dihukum, kami akan melawan dan menolak.
Karena itu kami minta, kami menolak, yang mulia.
Kami meminta kepada tim penasihat hukum kami.
Saat ini juga setelah selesai ini kami minta untuk segera mendaftarkan untuk kita melakukan banding.